Sebelumnya dalam sidang kode etik, Ferdy Sambo sempat membacakan dan menyerahkan surat permohonan maaf kepada Majelis Kode Etik Profesi.
Menurut pengamat hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar, surat permohonan maaf Ferdy Sambo sebenarnya wajar jika melihat dari sisi kemanusiaan atas perbuatan yang dilakukan.
Namun Abdul menegaskan surat itu tidak bisa menjadi faktor untuk meringankan hukuman dalam sidang tindak pidana.

Konteks yang normal itu sebagai perbuatan yang biasa saja dan manusiawi gitu, meminta maaf.
Tetapi juga bisa dilihat dalam konteks rangkaian dari perbuatan awalnya, merekayasa kasus gitu, ya kan, merekayasa kejadian.
Nah, jangan-jangan ini pun bagian dari rekayasanya. Nah, gitu.
Sehingga surat itu dilihat atau ditempatkan sebagai upaya untuk
Meminimalisir hukumannya.